Sementara itu, Ketua Tim Kuasa Hukum BPN Prabowo Sandi Bambang Wijayanto menanggapi jawaban termohon KPU.
Atas berkas permohonan sengketa Pilpres 2019.
Menurut BW, termohon KPU tidak konsisten dalam menerapkan jawabannya.
Berikut ini adalah wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Bambang Wijayanto.
Bambang, langsung saja tadi mendengar jawaban dan juga petitum yang disampaikan oleh tim kuasa hukum KPU ini.
Meminta majelis hakim menolak semua permohonan dari pemohon dan juga tetap berpegang pada hasil rekapitulasi nasional KPU.
Menetapkan paslon Jokowi Maruf sebagai pemenang. Anda tanggapannya seperti apa?
Jawaban yang diajukan oleh termohon itu mengalami kegagalan yang sangat fundamental.
Untuk meyakinkan publik, untuk meyakinkan kami pemohon, apalagi meyakinkan majelis hakim.
Ada tiga hal. Bagian pertama dia bilang begini, dia tidak mengakui perbaikan.
Argumennya membahas perbaikan.
Jadi dengan begitu dia secara sengaja dan diam-diam mengakui perbaikan menjadi bagian dari permohonan.
Jadi kalau dia menolak harusnya dia nggak usah bahas dong.
Jadi dia tidak konsisten dan itu kegagalan pertamanya dia.
Kegagalan yang kedua berkaitan dengan posisi cawapres, persyaratannya.
Argumen yang dibangun itu hanya mengajukan argumen undang-undang BUMN.
Padahal ada keputusan Mahkamah Agung.
Nomor 21 tahun 2017.
Ada putusan Mahkamah Konstitusi 48.
Ada peraturan dari BUMN.
Nomor 3 tahun 2003.
Isinya itu adalah bahwa anak cabang perusahaan BUMN adalah bagian dari BUMN.
Pejabat yang ada di anak cabang itu adalah representasi dari kepentingannya BUMN.
Dan apalagi ditambah lagi dengan dua undang-undang yang lain.
Undang-undang Keuangan Negara, Undang-undang Perbendaharaan Keuangan Negara, apalagi kalau utama Undang-undang Tipikor.
Jadi kalau menurut saya.
Karena persyaratan sebagai wakil calon presiden itu telah gagal dipenuhi.
Dan rujukannya yang lemah dan terbatas itu.
Maka terbuktilah terjadi pelanggaran terhadap pasal 277 huruf
Itu yang ketiga, yang kedua.
Nah, yang ketiga yang berkaitan dengan situng.
Saya mau kasih tahu begini.
KPU menurut melalui penetapannya.
itu dia mengatakan penetapan jumlah tps itu delapan ratus dua belas tujuh ratus delapan
Ini di zooming di sini ya.
Di situng jumlahnya segini.
Jadi sekarang saya mau tanya, yang benar tuh yang mana?
Ini kan harusnya mirroring gitu loh.
Jadi kalau jumlah TPS aja dia tidak sanggup, apalagi menghitung jumlah DPT siluman.
Nah, ini yang akan nanti kita buktikan.
Jadi dengan tiga kesalahan mendasar itu, menurut saya dia telah gagal membuat jawaban yang paripurna dan sempurna.
Apalagi kami juga mengajukan soal dana kampanye.
Dia nggak jawab itu dana kampanye.
Dana kampanye yang dilakukan oleh Capres 01 itu dia tidak jawab.
Padahal ada tiga kesalahan utama di situ.